Menristek sekaligus Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional Bambang Brodjonegoro memastikan
GeNose C19 sudah mengantongi izin edar.
Sementara itu, GeNose C19 buatan UGM tersebut siap diproduksi secara massal oleh pihak konsorsium.
Dengan perencanaan mencapai 30 sampai 50 ribu unit hingga menjelang pertengahan 2016. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam, Om Swastiastu.
Alat screening cepat ini nantinya bisa ditempatkan di berbagai fasilitas publik.
Untuk memberi rasa aman dan nyaman bagi masyarakat.
Sebagai bagian dari langkah 3T atau testing, tracing, dan treatment.

Melakukan ini dalam waktu yang sangat singkat, ya, karena pandemi ini kan secara ofisial.
Di Indonesia bulan Maret, ya. Tapi bulan Januari ini, baru Desember lah sebenarnya, kedua alat ini sudah ada. Berarti kan pengembangannya cepat sekali, ya. Dan kami harapkan ini diberikan pemihakan oleh pihak-pihak yang berwenang.
Sebelumnya pada Senin lalu, Kemenristek Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Menyerahkan satu set alat deteksi dini COVID-19 Genos C19.
Ke kantor staf presiden.
Kali ini giliran Kemenko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Yang mendapat hasil karya anak bangsa untuk digunakan oleh pegawai di kantor kementerian.
Menko PMK Muhadjir Effendy pun berkesempatan mencoba GeNose C19.
Jadi sudah punya alat, kita punya alat untuk genome sequencing itu.
Sehingga spesimen yang dikirim selama ini uji PCR itu hanya untuk menentukan.
Apakah itu COVID-19 atau bukan.
Belum sampai jenisnya apa, karakternya apa.
Lah, itu perlu alat sendiri yang namanya genome sequencing itu.
Dan di beberapa lab kita sudah punya, saya sudah meminta kepada Pak Menkes.
Untuk diperbanyak alat-alat itu.
Sehingga kalau bisa nanti sepertinya sebagian Prof Bambang.
Kita akan memperkaya semua dari spesimen-spesimen yang ada itu.
Untuk langsung juga ditindaklanjuti dengan uji genom sequencing.
Untuk mengetahui jenis-jenis mutasi.
Yang ada ya, COVID-19 yang ada di Indonesia.
Jinos C19 yang diserahkan oleh Kemenristek kepada Kemenko PMK ini.
Merupakan alat yang dikembangkan oleh tim dari Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Yang bisa mendeteksi secara dini paparan COVID-19 pada tubuh seseorang.
Melalui embusan nafas.
Hanya butuh waktu kurang dari 1 menit untuk mengetahui hasil tesnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.